Setiap orang warga negara dan kader Golkar yang memenuhi syarat kan mempunyai hak.
Dan peluang Abang maju sekarang seperti apa sih Bang buat Ketum Golkar ini?
Ya, setiap orang warga negara dan kader Golkar yang memenuhi syarat kan mempunyai hak.
Ya baguslah kalau mereka calonkan si A, si B, si C itu bagus.
Kalau saya tahu ukur baju lah, ya.
Kalau size baju saya S, jangan pakai XL.
Nanti kebesaran nggak bagus, nggak bagus dilihat.
Itu kan berproses aja, dinamika kok.
Pak Bahlil, apakah pertemuan Pak Bahlil dengan Presiden hari ini membahas salah satunya soal itu, Pak? Soal apa? Munas.
Ukuran baju saya S.
Bahwa nanti badan saya gemuk nanti pada waktunya soal lain ya.
Kompas TV, independen, terpercaya.